Yang mewajibkan bahan bakar minyak jenis solar.
Pemerintah mengklaim dengan aturan ini pemerintah akan menghemat 5,6 miliar dolar Amerika per tahun.
Apakah peraturan ini bisa diterapkan?
Dan bagaimana juga kesiapan dan infrastruktur produsen dari biofuels?
Akan kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst.
Telah bergabung bersama kami di Studio 2, Ketua Harian Asosiasi Produsen Biofuels Indonesia,
Aprobi Paulus Cakrawan. Selamat sore Pak Paulus.
Terima kasih sudah bergabung bersama CNN Indonesia Business.
Seperti apa persiapannya, Pak?
September, kurang dari sebulan lah ya dari sekarang terkait juga dengan peraturan B20 ini.
Baik, jadi Mas Ponce, peraturan mandatori ini sebetulnya sudah lama.
Mandatori itu sejak tahun 2008 sudah ada peraturan.
Meskipun cuma B5.
Saat itu ya, terus naik, peraturannya dirubah, dirubah.
Tahun 2015 itu sudah ada peraturan untuk B20 seharusnya.
Mulai tahun 2016 sudah harus pakai.
Harusnya 2016 sebenarnya diterapkan ya.
Namun pada kenyataannya implementasinya, pelaksanaannya hanya yang subsidi.
Yang berjalan dengan baik.
Nah, yang non subsidi ini belum berjalan.
Nah, tahun ini kita akan jalankan semua.
Ya, sesuai dengan harapan pemerintah karena tadi kita harus
Membantu pemerintah untuk mengurangi defisit perdagangan.
Kesiapannya seperti apa?
Kesiapannya kita sudah siap sebetulnya.
Nah, kemudian tentunya kita mengadakan beberapa pertemuan dengan berbagai pihak.
Pertamina, Bea Cukai, juga dari Pelindo, dari segala macam.
Termasuk Gaikindo dan teman-teman lain.
Oke, yang membuat akhirnya ini mundur dari 2016 ke penerapannya kemudian ke
Apa, kemudian juga apakah sudah dipecahkan?
Masalahnya sehingga akhirnya mundur ini?
Jadi yang pertama, masalah paling besar pada saat itu adalah harga.
Kalau diterapkan B20 pada saat itu memang harga biodiesel lebih mahal daripada solar.
Karena pada saat itu harga minyak mentah dunia juga sedang turun gitu ya.
Ya, itu jadi satu masalah yang paling besar.
Tapi hal itu sudah terpecahkan.
Dengan adanya dana BPDP sawit itu.
Yang kedua adalah masalah ketidakpercayaan, belum percaya.
Dari pengguna truk, alat alat besar ini.
Namun sekarang ini kan sudah 2 tahun ya penerapan B20.
Puluhan juta, ratusan juta truk sudah pakai itu.
Di pom bensin ini kan diisi.
Dan tidak ada masalah sebetulnya.
Dan sebelum penerapan W20 kita sudah uji coba.
Uji lab, uji coba baik bahan bakarnya maupun mesinnya.
Jadi memang sudah siap sebetulnya.
Oke, tidak ada masalah klaim dari Probi atau ada studinya khusus?
Karena dari Aptrindo, ini Asosiasi Pengusaha Truk Indonesia.
Kiat Maja Lukman mengatakan.
Bahwa dengan adanya biodiesel ini justru akan menimbulkan endapan pada pipa.
Sehingga merusak mesin, kemudian juga akan lebih boros bahan bakar.
Ketimbang mereka menggunakan full solar saat ini.
Jadi betul bahwa kalorinya akan turun sedikit.
Ya, tetapi dalam pelaksanaan sehari-hari sebetulnya tidak terlalu banyak.
Lebih banyak menggunakan bahan bakar.
Hampir tidak ada artinya sebetulnya.
Tapi keuntungannya banyak sekali.
Engine bersih, clean sebetulnya.
Sebab itu punya zat pembersih.
Terus ada zat pelumas juga.
Kemudian tentunya emisi.
Emisinya jauh lebih bagus kalau pakai biodiesel.
Kurang daripada kalau dipakai solar.
Nah, kemudian juga kita bicara soal ketidaktergantungan dengan impor.
Devisa dan lain-lain dan soal ekonomi besar itu. Saya kira.
Sebelumnya kan hanya sektor PSO saja.
Untuk yang wajib menggunakan.
Seperti misalnya adalah transportasi umum, kemudian juga kereta api.
Dan di tanggal 1 September nanti adalah yang PSO dan non PSO juga harus menggunakan ini.
Itu sektor industri apa saja yang wajib menggunakan ini?
Tapi pelaksanaannya belum terlaksana.
Tapi sekarang ini akan dilaksanakan.
Laksanakan sektor yang non PSO tadi.
Itu seperti alat berat, ya, truk-truk yang besar-besar itu, pertambangan, listrik, pembangkit listrik dan lain-lain.
Nah, untuk kereta api tadi disebutkan kereta api, kita sudah sedang uji coba, sudah selesai sebetulnya.
Nah, kemarin itu 6 bulan di daerah Lampung sana.
Kemarin kita rapat di Tarahan, besok pagi bahkan ada rapat lagi.
Dan itu apa namanya, injeksinya juga dibelah pada akhirnya.
Dilihat sementara ini justru yang pakai biodiesel lebih baik.
Lebih baik dalam artian?
Kalau pakai yang tidak pakai biodiesel itu sudah ada perubahan warna dan lain-lain dan lain-lain.
Kalau ini malah tidak.
Tidak terjadi seperti itu.
Ini yang kami ketemukan selama 6 bulan tes jalan.
Terkait dengan produksi nantinya pada saat ada kewajiban semua PSO, non PSO wajib menggunakan ini.
Seperti apa kalau lihat dari trennya lah paling tidak belakangan ini seperti apa untuk produksi dari biodiesel sendiri?
Jadi kami asosiasi seluruh perusahaan ini, sekitar 21 perusahaan biodiesel, itu kapasitas terpasangnya 12 juta kiloliter.
Sedangkan kalau B20 diterapkan semuanya, PSO maupun non PSO, itu hanya mengonsumsi 6 juta kiloliter.
Jadi kesiapan dari industri sih cukup sebetulnya.
Nah, untuk yang selanjutnya seperti ditanyakan tadi oleh Mas Ponce, kita juga sekarang ini sedang memulai uji coba untuk
Oke, yang wajib akan diterapkan pada tahun depan kalau salah.
harusnya tahun dua ribu dua puluh
Tetapi banyak kalangan juga pemerintah meminta kalau bisa dipercepat.
Tetapi kan tergantung dari uji nanti.
Ujinya baik itu uji bagi biodiesel itu sendiri maupun uji di kendaraan yang lain.
Oke, kalau asosiasi sendiri mengirimnya seperti apa untuk skema dari penyalurannya?
Kalau skema dari penyalurannya seperti apa?
Soal denda dulu nih. Kalau denda itu dari dulu sudah ada aturan.
Tapi sampai sekarang pelaksanaannya masih belum dilaksanakan.
Sebenarnya para penyalur pun juga belum takut gitu ya sama dendanya ini ya.
Tapi sekarang akan diterapkan.
Nah, penyaluran dari kami, dari produsen ke depo, baik Pertamina maupun non Pertamina seperti AKR nanti, Shell, Total dan lain-lain itu.
Ada yang melewat darat, pakai truk, ada yang pipa karena pabriknya dekat dengan depo mereka.
Ada yang pakai kapal, ada yang pakai ferry.
Nah, tergantung dari mana, seluruh Indonesia macam-macam ya. Oke. Nah,
Yang paling penting adalah terkait dengan harga tentunya kan.
Tadi Anda mengatakan bahwa pada saat 2015 bisa dikatakan belum berjalan dengan sempurna karena harga biodieselnya justru lebih mahal dibandingkan dengan harga solar biasa gitu ya.
Bagaimana dengan kepastian harga ini?
Karena mau tidak mau juga akhirnya kan para pemakai yang wajib menggunakan peraturan B20 ini juga tidak mau tiba-tiba.
Oh saya biasanya berapa ribu rupiah per liter, kemudian dengan kewajiban ini akhirnya harus menambah beban biaya dari solarnya ini.
Jadi saat ini memang harga biodiesel lebih rendah daripada solar.
Ya, sebetulnya saat ini no issue soal harga.
Nah, tapi nanti kalau bergerak naik atau harga solarnya turun, sudah ada jaminan dari pemerintah akan dibantu, akan.
Subsidi dari dana.
Bukan subsidi namanya.
Kalau subsidi itu kan pemerintah itu.
Ini kan dana dari perusahaan sawit sendiri.
Ya kan?
Jadi ini adalah dibantu oleh dana itu untuk agar cukup gitu harganya.
jadi kalau soal dana saya kira
Dibantu untuk membelinya seperti itu.
Dari produsen.
Artinya ini kan begini.
Dibantu agar rakyat bisa memakai biodiesel.
Sama seperti subsidi zaman dulu.
Zaman dulu pemerintah kan tidak ada dinamakan subsidi itu mensubsidi perusahaannya, tidak ada.
Zaman dulu waktu dibantu besar-besaran oleh subsidi itu.
Sekarang pun juga demikian.
Subsidi itu atau besaran dana itu diberikan untuk rakyat agar bisa memakai biofuel.
Sehingga dipastikan harga dari biofuel ini akan lebih rendah dibandingkan dengan harga solar saat ini seperti itu.
Ya, tapi jangan lupa juga begini.
Sekarang ini kan harga diesel kan sekitar katakanlah 80 dolaran per barrel saat ini.
Nah, seandainya beda sedikit pun seharusnya tidak perlu ribut sebetulnya.
Pada waktu Indonesia Solar tahun 2000.
Mungkin untuk yang punya satu dua mobil nggak ribet.
Tapi kalau punya 1.000 truk ribut loh Pak Paulus.
Harga minyak 140 dolar per barrel.
Nggak ada ribut tuh, tenang-tenang aja, pakai juga.
Kenapa sekarang baru naik sedikit aja udah ribut?
Jadi menurut saya sih tidak ada alasan untuk itu sebenarnya.
Kalau naik sedikit gitu.
Ketersediaannya nanti pada saat para konsumen ini mengatakan oke lah saya akan nurutin gitu ya apa yang diwajibkan oleh pemerintah.
Dari produsen sendiri apakah sudah siap dengan seluruh kebutuhan?
Yang Anda mengatakan sampai 6 juta kiloliter.
Ya, kita siap.
Dari industri sawit, kebetulan industri sawit ini sebagian mempunyai industri biodiesel.
Dan mereka juga sudah menjamin untuk kebutuhan domestik.
Cadangannya sudah ada datanya.
Sudah banyak karena produksi sawit kita kan luar biasa, 38 juta ton.
Yang kita pakai untuk makan, untuk segala macam sabun, lipstick.
kalau untuk biodieselnya sendiri
Rata-rata per tahunnya berapa?
Ya itu tadi.
Seandainya dipakai semua cuma 6.
Saat ini kan cuma separuhnya.
Kurang dari tiga.
Dengan adanya peraturan B20 ini tentunya potensi dari konsumsi CPO dari dalam negeri juga akan meningkat.
Anda melihat berapa potensi kenaikan dari harga CPO sendiri dengan adanya peraturan ini?
Saya mengutip paparannya Presiden aja waktu pembukaan Gaikindo itu.
Kalau kita pakai ini potensinya naik 100.
Harga CPO yang sekarang ini sekitar 500.
Sehingga menjadi kalau saat ini.
Ya, saat ini kan 570-an gitu ya naik.
Jadi 670 gitu dolar.
Oke, terima kasih.
Pak Paulus Cakrawan, Ketua Harian Aprobi sudah bergabung bersama.